The Power of Love warga Jawa Tengah.
Dulu, silakan, silakan. Boleh, boleh ditampilkan, boleh bergeser.
Nah, Pasti sudah tahu dong. Luar biasa.
Ini yang ada di hadapan kami siapa?
Silakan berfoto. Ya udah, kita nunggu dulu. Katanya mau foto bareng.
Kalau lihat dari ciri-cirinya.
Walaupun tampak belakang.
Sudah tahu dong kira-kira siapa? Siapa?
Silakan Bapak dan juga Ibu.
Ini kita disambut langsung.
Di Jawa Tengah bersama dengan Gubernur Jawa Tengah.
Pak Ganjar Pranowo dan juga Ibu.
Sehat Bu, Pak?
Boleh silakan Bu, izin. Sehat ya. Iya.
Saya ini ngefans sekali dengan Bapak.
Pak, kita pernah ketemu di pesawat, saya nggak tahu Bapak ingat apa lupa.
Saya yang pakai baju orange pas itu.
Tapi ya udahlah, ini ngefans saja gitu.
Berarti tadi begitu tiba di sini.
Kan juga beberapa waktu yang lalu.
Juga sudah sempat bertemu dengan Pak Presiden gitu.
Dan ini dilaksanakannya di Jawa Tengah.
Sebelum mungkin kita nanti bahas.
Dan juga kecintaan.
Masyarakat Jawa Tengah kepada
Keluarga Presiden Joko Widodo.
Kita mau tanya dulu, tadi udah sempat ucapin selamat belum Pak Ganjar?
Juga, Ibu. Udah ya, Pak ya.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi tadi pas salaman gitu?
Selamat ya, Pak.
Pak Presiden beserta keluarga.
Selamat. Ya, ya, ya.
Berusaha untuk menyapa seluruh tamu.
Sambutannya luar biasa lah.
Kalau Mas Kaesang tadi bilangnya apa?
Terima kasih Pak Gubernur gitu.
Dan dengan gayanya.
Mas Kaesang itu memang cengengesan soalnya.
Tapi kan kalau bicara soal Mas Kaesang,
Mas Gibran, kemudian Pak Jokowi.
Tumbuh besar juga di sini ya.
Ini adalah tempat mereka lahir.
Kemudian warga Jawa Tengah.
Ini benar-benar menunjukkan.
Ini memandangnya seperti apa, Ibu?
Kebetulan di keluarga.
Kemarin juga ngadain.
Kayak semacam nobar lah.
Ya, karena prosesinya.
Itu kan benar-benar prosesi budaya.
Jadi itu juga sekaligus.
Memberi pengetahuan kepada anak-anak.
Midodareni seperti ini.
Kan sekarang jarang sekali.
Upacara yang benar-benar.
Lengkap seperti itu.
Jadi luar biasa sekali.
Kita juga yang di rumah ikut terharu.
Ketika beliau Ibu.
Itu menitikan air mata ya.
Kita ikut terharu juga.
Semuanya ikut terharu, Bu.
Bangga sekali lah.
Inilah kekayaan budaya Indonesia.
Kekayaan budaya Indonesia.
Jadi kalau tadi pesannya Bu Atikoh adalah
Ini tuh adalah momentum.
Sebenarnya kita bisa lebih kenal lagi.
Dengan budaya ya, Bu.
Ini adalah momentum bagaimana kita
Yang generasi muda nih. Benar.
Tidak boleh lupakan budaya.
Dan setiap prosesi itu.
Ada maknanya yang luar biasa sekali.
Jadi ya tugas kita untuk mencari tahu.
Dan juga melestarikan budaya ini.
Tapi akhirnya jadi nostalgia nggak sih Pak Ganjar?
Dan juga Bu Atikoh.
Beberapa puluh tahun yang lalu.
Kita cuma di rumah.
Oke. Saat itu seperti apa berarti?
Apa tuh, Pak?
Ketika kita sungkeman ya.
Kita apa menitikkan air mata.
Sudah yatim piatu.
Jadi memang suasananya beda.
Suasananya beda sekali ketika ijaban.
Jadi semuanya ingat sama orang tua.
Tanggung jawab untuk membahagiakan langsung ke Bapak semua ya.
Mantap dijawab Ibu ya.
Tapi kalau melihat harapannya ke depannya.
Terhadap pernikahan dari Mas Kaesang dan juga Mbak Erina nih.
Seperti apa mungkin?
Bapak dulu, baru nanti Ibu.
Atau Ibu dulu.
Kayaknya Ibu dulu ya, Pak ya.
Soalnya udah kasih kode.
Perempuan harus duluan gitu kan.
Semoga langgeng ya.
Sampai kakek nenek.
Karena kalau saya lihat tuh.
Menyenangkan sekali cucu-cucunya.
Pak Presiden itu ya.
Sangat akrab satu sama lain.
Ini juga harapannya.
Karena menikah itu kan bukan cuma dengan
Tapi dengan keluarga besar.
Dari kemarin itu.
Memang mencuri momen sekali ya.
Tadi aja di awal rangkaian acara ya Bu ya.
Kita lihat bersama bahwa Jan Ethes sama Sedah Mirah.
Benar.
Bermain-main begitu aja.
Tapi tetap spotlightnya ada pada kedua mempelai ya. Iya.
Ini unik karakternya gitu.
Mungkin Pak Ganjar juga sebagai sosok yang juga.
Apa nih wejangan-wejangannya buat Mas Kaesang?
Nggak usah diwejangin lah.
Mas Kaesang udah tahu itu.
Tertarik dengan prosesinya aja.
Sehingga ini menjadi peristiwa.
Seni, budaya, pertunjukan.
Yang seluruh masyarakat melihat.
Nggak tadi ekspresinya?
Sumringah.
Sempat pada jalan gini loh tadi.
Iya, luar biasa ya. Aura.
Positifnya luar biasa.
Jadi masyarakat merasa juga.
Baik yang sifatnya.
Lahir maupun batinnya.
Maka eye contact di antara mereka itu.
Dan semua menikmati.
Suasana yang sangat meriah ini.
luar biasa ini
Luar biasa ya. Kami juga jadi penasaran.
Sebenarnya kalau sosok Kaesang dan Erina.
Di mata Pak Ganjar dan juga Bu Atikoh tuh.
Yang dikenal tuh yang seperti apa sih?
Yang tadi guyonan ya Pak ya.
Kalau Mbak Erina saya belum kenal.
Baru salaman tadi.
baru salaman tadi
Tapi kalau kita bicara Mas Kaesang,
Sama bapaknya begitu.
Sama orang begitu.
Tapi dengan orang lain.
Kelihatan dia menunjukkan kesantunannya.
Mas Gibran sama keluarganya begitu.
Jadi ketemu siapa pun.
Kalau Mbak Erina yang saya tahu.
Dari anak saya.
Kebetulan saya di UGM itu.
Yang jelas Bukan. Satu angkatan nggak, Bu, di UGM, Bu?
Anak saya masih di semester 5.
Dia sosok cewek yang sangat cerdas ya.
Prestasinya luar biasa. Ya.
Rasanya luar biasa sekali.
Tentu ini menginspirasi perempuan yang lain.
Untuk bisa menjadi cerdas.
Kuncinya adalah bagaimana kata Bu Atiko adalah.
Sebagai perempuan ini juga menjadi sosok perempuan yang cerdas.
Di bidang pendidikan.
Tapi kan ini prestasinya banyak juga ya.
Oke, baiklah kalau gitu. Kita harus
Sebenarnya kita masih tetap mau ngobrol. Tertib lalu lintas.
Tapi Pak Ganjar sama Ibu.
Besok. Mau lanjut lagi ya.
Mbak Erina selamat.
Semoga langgeng selalu.
Terima kasih banyak Pak Ganjar.
Dan juga Ibu Atiko.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, Bapak Ibu.
Terima kasih banyak Bapak Ibu.
Mei, kamu bisa lihat bagaimana cuaca ini.
Tapi hubungan mereka.
Kedekatan mereka itu.
Ya nggak sih?
Saya berharap one day.
Bisa seperti itu sampai tua.
Memang kalau sosok pasangan yang tadi itu.